Jalan aja ya.
Insiden penodongan pistol oleh pengemudi Toyota Fortuner.
Di Jalan Kolonel Sugiono, Duren Sawit, Jakarta Timur pada Jumat dini hari.
Membuat heboh warga.
Setelah sempat viral di media sosial.
Pelaku koboi jalanan MFA.
Berhasil diamankan di Treskrimum Polda Metro Jaya pada Jumat siang.
Penyidik Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Telah menetapkan MFA sebagai tersangka.
Dan usai ditelusuri polisi,
Ternyata pistol yang digunakan MFA untuk mengancam warga.
Adalah senjata jenis airsoft gun.
Untuk itu MFA dijerat dengan Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 19.
Karena kepemilikan airsoft gun tanpa izin.
Ini pesan, salah satu pesan memang perbuatan yang kurang baik.
Yang dilakukan oleh tersangka.
Dengan inisial adalah MFA.
Bukti yang memang hal yang tidak perlu kita ikuti.
Untuk para pelaku-pelaku yang lain lah.
Pengemudi-pengemudi yang lain.
Sebaiknya betul-betul memang mematuhi aturan lalu lintas.
Belakangan pun diketahui.
Pengemudi yang kabur setelah menyerempet motor tersebut.
Adalah CEO Restock.id.
Pada laman ristok.id disebutkan,
MFA berpengalaman lebih dari 10 tahun.
Di dunia perbankan, retail, dan konsultan keuangan.
Sebelumnya video MFA mengacungkan pistol viral.
Di media sosial saat dirinya terlibat cekcok.
Dengan warga yang menghalanginya setelah MFA menabrak pengendara motor.
Tim Liputan CNN Indonesia.